Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu.
Kok airnya berubah butek begitu, Bu?
Iya, airnya kok butek begitu kayak air comberan.
Saya panggil Pak Ustadz dulu ya.
Jenazahnya ngebungkuk, Pak Ustadz.
Gak bisa diangkat.
Lu pakai ilmu sihir kan untuk bisa menikahi anak gua?
Paling lu cuma pengen grogotin banda gua aja.
Apa-apaan lu ini?
Mau ngapain lagi nih perempuan datang ke rumah gua?
Lu ngapain lu nginjak-injak rumah gua lagi?
Gua kagak suka.
Dan Opik nggak mungkin pisah sama dia.
Opik yakin ini cuma salah paham aja.
Dan emak harus bisa terima Atika.
Kagak bakal setuju gua sama lu.
Gue kagak bakal setuju lu jadi mantu gue sampai kapan.
Dengar ya, Opik ya.
Batu lu jadi anak gua.
Kagak denger lo omongan orang tua.
Mumpung si Atika ke kamar mandi.
Gua lepasin aja nih semua kambing dagangannya si Opik.
Ntar kan si Atika yang dimarahin sama si Opik.
Kagak nape-nape deh.
Rugi dikit dagangan anak gue.
Asal tuh perempuan kere kagak ada di rumah gua lagi.
Gue males banget punya mantu kayak dia. Ah, buruan dah.
Gue dah. Gue mesti buru-buru nih.
Lu nantangin gua lo.
Kambing, kambingnya pada ke mana nih?
Atika! Iya, Bang. Iya. Tika, kamu dari mana? Aku tadi bisa di kamar mandi kebelet. Ini kami
Pada ke mana coba? Ya Allah, ya Allah, kambingnya pada ke mana? Tadi kan abang bilang kamu tuh di sini.
Aja, jagain kambingnya. Ini ke mana sekarang coba? Duh. Tapi tadi pada di sini, Bang, kambingnya, Bang.
Ma, Ma tunggu sebentar, Ma ya. Tolong! Pak, hati-hati, Pak. Bantu, bantu, Pak, bantuin, Pak. Ma, Ma kenapa begini, Ma?
Mak, Mas siapa yang dorong, Mak?
Coba bilang sama Bang Opik, Mas, siapa yang dorong emak ke jurang?
Maaf Bang Opik, baiknya dibawa ke rumah sakit atau ke rumah. Kasihan kalau di sini.
Makasih ya, Pak. Udah nolongin mas saya.
Tangan Mak kenapa kaku kayak gini, Mak?
Bang, mungkin gara-gara emak jatuh ke jurang, dia nunjuk ke atas kayak gitu saking takutnya kali, Bang.
coba dilusin aja dulu kak agis
Pak Ustadz, Mbak jatuh ke jurang.
Kamu kenapa sih dilepas tadi? Lalu ngapain dilepas? Lu lagi-lagi yang dilepas.
Astagfirullahaladzim, kok airnya berubah butek begitu, Bu?
Iya, airnya kok butek begitu kayak air comberan. Udah. Saya panggil Pak Ustadz dulu ya. Iya, Bu, buruan. Pak Ustadz.
Astagfirullahaladzim, serius Bu Titin? Beneran, Pak. Coba lihat sendiri aja.
Iya bener.
Saya nggak tahu, Pak Opik. Tiba-tiba airnya berubah keruh kayak air comberan begitu. Iya. Bau banget. Ya Allah.